Kamu posisinya sekarang di mana?
Oh yaudah, aku ke sana sekarang ya.
Oke kalau gitu.
Rosa, kangen juga sama dia.
Dengan gue ikutin Nino, gue bisa tahu perkembangannya.
Dan bisa cegah Nino dapetin bukti yang mengarahkan kesalahan ke gue.
Jadi gitu cara permainannya.
Joget dong.
oh ya kalah
Ya, ambil bangku satu ya.
Siap lagi ya. Yuk.
Mulai lagi ya.
Ki, maju dikit.
Kalah kan aku jadinya.
Mau duduk sini?
Ayo ambil bangkunya satu, Ki.
Bisa Pak Bos, Andin dan si cantik Rena.
Karena akal akalannya Mirna sama Kiki untuk nyatuin Al sama Andin lagi.
Aku terpaksa dia jadi pergi.
Ah, apa aku ajak Karina untuk ketemuan ya?
Eh, Ros, maaf ya kalau aku tanya-tanya soal keluarga kamu.
Soalnya kemarin aku dengar soal Roy.
Apa Aldebaran itu kakaknya Roy, mantannya Andin?
Nggak kenal sih, tapi cuma tahu aja soal kasus pembunuhannya dulu.
Barangkali aku jadi bisa tanya-tanya sama Karina.
Sebenarnya dia tahu kasus pembunuhan Roy dari mana?
aku mau mencoba
oke ini dia
Ah, enggak juga. Kenapa, Ros?
Bisa ketemuan gak?
Ya, kita have some tea, kita ngeteh. Bisa?
Iya, kamu sendirian aja bisa?
Kebetulan Mas Chandra juga mau main golf sama kliennya yang dulu di Malang.
Jadi aku bebas, aku bisa kok.
Ah, oke, glad to hear that.
Kamu posisinya sekarang di mana?
Aku lagi di El Cafe. Kamu ke sini ya.
Oh yaudah, aku ke sana sekarang ya.
Oke kalau gitu.
Rosa, kangen juga sama dia.
Sudah selesai, Kak.
Kemarin kamu pingsan ya?
Setelah pingsan baik-baik aja kan?
Iya, aku baik-baik aja kok.
Kamu itu pacaran ya sama Erlangga?
Cuma deket aja.
Ya baguslah.
Baguslah jangan sama dia.
Pasti kelakuannya 11-12 sama Roy.
Gak bertanggung jawab.
Buat ngilangin, kelar kan?
Lo tuh gak tau diri ya.
Apa pun yang terjadi.
gue gak akan
Anak di dalam kandungan gue ini anak lo tau?
Dan lo harusnya bertanggung jawab.
Bukan datang ke rumah perempuan yang udah bersuami.
Nggak ada bukti juga kalau dalam kandungan itu anak gua.
Gak bertanggung jawab.
Emangnya Roy pernah berbuat yang gak tanggung jawab apa sama kamu?
Hampir aja gue buka rahasia gue sendiri.
Bukan ke saya sih.
Tapi kamu emang belum tahu ya kalau.
Mbak Andin itu pernah.
Aku tahu itu.
Kamu tahu juga kalau.
Mbak Andin itu pernah hamil.
Kamu pasti nggak tahu.
Yaudah, saya udah selesai nih.
Saya permisi dulu ya.
Apa benar itu?
kepala surat malam
Aduh, apa kabar?
Aduh, good to see you. Sit down.
Iya, udah lama ya nunggu aku ya?
Enggak juga.
Aku gak enak loh terlambat.
Gak apa-apa nih, aku ngajakin kamu ke sini.
Lama kan gak ketemu.
Aduh, kangen banget sama kamu.
Mau pesen apa?
Samain aja ya. Oke.
Kalau gitu. Wait.
Mbak, saya mau pesan satu lagi ya.